Langsung deh terharu deh.
Ya kalau bicara tentang ibu ya, ya pasti kita akan bicara tentang cinta.
Lagu pun tentang cinta terhadap ibu.
Nah, kemarin tuh kita sempat ya posting di Instagram.
Untuk meminta para pemirsa Good Morning.
Mengirimkan foto-foto bersama ibu.
Tuh, banyak sekali, tapi kami sudah pilihkan beberapa di antaranya.
Yang menarik captionnya juga sangat-sangat menyentuh.
Ini dia nih beberapa di antaranya ya.
Dari atas sampai ke bawah.
Kayaknya nggak cukup waktu kita untuk memperlihatkan foto-foto semuanya.
Banyak sekali yang masuk pemirsa, terima kasih banyak.
Sudah mengirimkan foto-foto yang begitu indah, begitu hebat.
Tentang bagaimana hubungan bersama ibu-ibu yang ada di dunia. Wah, saya agak ke sini deh.
Tuh, jadi silakan Anda lihat satu demi satu ya.
Semuanya pasti ada yang foto-foto zaman dulu.
Waktu masih kecil diambil 20 tahun yang lalu.

Ada juga yang zaman sekarang.
Semuanya pasti soal rasa terima kasih untuk Ibu Mas. Dan
Mana di sini ya?
Saya nggak ada, tapi pasti semua lihat deh di Instagram.
Itu yang paling ujung itu Hanum ya?
Iya, salah satu anchor kita.
Dan yang ini yang di bawah nih yang paling pojok.
Ini interpreter kita nih yang saat ini sedang ada di layar kaca Anda.
Dan dari foto-foto yang banyak ini nih, Prap,
Kita pilihkan tiga di antaranya yang punya caption teristimewa.
Pemenang pertama nih kita
Lihat yang pertama.
Dari Alfia Rahma.
Rasa sayang itu nggak cukup kalau hanya di-share di Instagram katanya.
Ini foto was taken 20 tahun yang lalu di alun-alun Kota Jember.
Di mana masih ada pancuran dan kolam air.
Serta patung-patung hewan seperti gajah yang besar sekali.
Oh ya ampun, ini ya.
Berikutnya coba kita lihat lagi.
Kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa.
Hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia.
Alhamdulillah foto saat saya usia 1,1,5 tahun.
Barang mama masih tersimpan dan sampai sekarang saya masih merasakan kasih sayang mama.
Wah, Happy Mother's Day untuk mamanya Fiona Rita.
Ada satu lagi nih.
Yang kita sudah siapkan the best.
Dari Syauki_FZ di Tegal.
Foto ini diambil saat Uki berusia 7 bulanan bersama ibu, anak kedua dari dua bersaudara.
Setelah ditinggal Abah tahun 2008, ibu menjadi tulang punggung menghidupi dan menyayangi kami tanpa lelah dan tanpa mengeluh.
Bisa dibilang pahlawan keluarga.
Uki menganggap ibu sebagai teman dan sahabat yang setia untuk curhat.
Apa pun pembahasannya selalu jadi pendengar.
memberi solusi masalah dan sampai uki sakit berubah
terima kasih uki
terima kasih uki
Sakit beliau yang tanpa capek mengurus.
Wah, panjang intinya.
Ini rasa terima kasih Uki untuk ibunya ya. Betul. Wah.
Beberapa foto-foto yang kami terima pemirsa dan juga tentunya membuat kita semakin merasakan ya.
Bagaimana cinta seorang ibu kepada putra putrinya.
Ya, pada intinya.
Ya pada intinya kan.
Tapi dalam bentuk perbuatan aja.
Jadi Niar ucapkan selamat Hari Ibu untuk Mama.
Untuk wih, jadi nangis.
Intinya terima kasih untuk segala kasih sayang.
Terima kasih untuk sarannya, kritiknya.
Cerewet nggak apa-apa.
Karena itu untuk kebaikannya juga ya.
Karena sekarang kan udah jauh nih ya.
Udah nggak serumah lagi.
Betul, tapi kan tetap rasa dekat.
Apalagi kemarin juga mamanya Daniar sudah sukses membuat Daniar lulus menjadi seorang master.
Sama juga untuk mamanya Prabu dong.
Selamat merayakan Hari Ibu bersama ibu-ibu Anda yang tercinta.
Nah, ini informasi untuk yang menang juga nih, Pak.
Ya, apa tuh?
Jangan lupa nanti tiga pemenang akan dihubungi oleh CNN Indonesia.
Untuk bisa komunikasi ya masalah souvenir yang nanti akan kita kirim.
Akan dikirimkan souvenir CNN Indonesia.
Saya pikir akan dikirimkan Daniar ke sana, enggak ya?
Atau mau ke sini foto sama kita.
Boleh, boleh, boleh.